Kontrakan saya yang bagus ini.
Saya suka sekali, Bu. Rumahnya besar, Bu.
Iya, ada pemandangan semua.
Saya akan bayar sekarang.
Emang uangnya udah ada?
Ibu ngeremehin saya.
Ya, soalnya tempat saya ini mahal loh, Mas.
Satu bulannya 5 juta.
Itu baru 5 juta.
Ini akan mencari.
Tapi apa benar tuyul-tuyul ini
Bisa membuat saya menjadi kaya.
Kamu bakal jadi kaya.
Lu harus percaya dan yakin aja.
Sesampainya kamu di rumah,
Keluar, woi. Lestari. Mana? Iya, Bang. Lu buka. Buka pintu aja.
Abang ini apa-apaan sih?
Sejak kapan sih main tuyul-tuyulan gitu?
Lu mau jadi orang miskin?
Asal lu tahu ya.
Gua dapetin ini dari dukun.
Dan tuyul-tuyul ini bisa membuat kita jadi kaya.
Bisa membuat kita dapetin rumah baru.
Ya Allah, Bang.
Bang, mau kaya bukan kayak gitu caranya, Bang.
Lu gak ngerti ya?
Berani lu ngebantah gua?
Sekali lagi lu ngebantah.
Nah, lu dengerin nih.
Minimal satu kali seminggu.
Biar tuyul-tuyul itu rajin cari duit.
Ya Allah, ya nggak mungkin lah, Bang.
Ya abang jangan segila itu dong, Bang.
Kalau tuyul itu kewajiban.
Lu berani ngelawan?
Masuk susuin tuyulnya.
Berani lu ngebantah gua ya? Hah?
Gue ingetin sama lo ya.
Ya, lu harus tahu.
Sekali lagi lu ngebantah.
Kalau mau kaya bukan gitu caranya.
Istighfar, ingat sama Allah, Bang.
Gua capek jadi orang susah.
Gue pengen jadi kaya.
Ngerti gak lu?
Sebelum lu susuin ini tuyul-tuyul.
Gue akan ritual.
Lu ngelawan sama gua, lu terima akibat.
Aku akan berikan apa saja.
Asal kamu bisa membuatku.
Jadi orang yang sangat kaya.
apa nggak ada jalan lain selain ambil jalan pintas seperti ini
Selain ambil jalan pintas seperti ini.
Terus aja lu bilang dosa-dosa depan gua.
Lu nggak capek ya jadi orang miskin?
Lu mau dihina terus?
Gue mau jadi orang kaya.
Suara apa sih itu?
Hmm.
Suara apa sih itu?
suara apa sih tuh
Ini pasti dari tuyul-tuyul itu.
Gue akan jadi kaya raya.
Coba sih, lu duduk sini.
Ini uang dan emas.
Banyak banget uangnya.
Kan aku udah bilang.
Tuyul-tuyul itu bekerja dengan baik.
Dia akan membuat kita menjadi kaya.
Seperti sekarang ini.
Jangan pernah main-main sama yang namanya tuyul, Bang.
Ya Allah, Bang.
Lo bisa diam gak sih? Hah?
Lu nggak mau kan gua kasarin?
Gue udah orang kaya.
Ntar lu ke pasar beli daging yang banyak.
Gue mau makan enak.
Dan setelah itu,
Kita sewa rumah yang besar.
Kita pindah dari sini.
Lu benar-benar nggak bisa diajak kerja sama lu.
Astagfirullah ya Allah.
Bang, mau ke mana, Bang?

Ini pasti kerjaan tuyul.
Kalau begini terus, gue pasti cepat kaya.
Kontrakan saya yang bagus ini.
Iya, Bu. Saya suka sekali, Bu. Rumahnya besar, Bu.
Iya, ada pemandangan semua.
Emang uangnya udah ada?
Ya, soalnya tempat saya ini mahal loh, Mas.
Satu bulannya 5 juta.
Itu baru 5 juta. 10 juta juga saya bisa.
sampai jumpa lagi